Semalam sehabis pulang dari arisan ditodong di lampu merah. Lalu uangnya hilang. Cerita jelasnya saya juga nggak tahu seperti apa. Tapi yang jelas, sekarang ibu membutuhkan bantuan kita,
Ibu kamu itu ya, tidak pernah jauh-jauh dari masalah uang dan uang. Apa kira rumah kita ini bank? Mas itu kenapa sih? Bu, maaf saya belum bisa memberikan ibu apa-apa. Karena memang gaji bulan ini nggak cukup untuk memberi uang pada ibu. Sudah 2 bulan ini kamu tidak pernah memberi ibu uang. Percuma kamu jadi anak yang paling tua. Tidak bisa membahagiakan ibu. Maafin saya, Bu. Saya hanya
Sebagai pelayan kafe dan gaji saya hanya cukup untuk keluarga saya sendiri, Bu.
Siapa suruh kamu kawin sama perempuan miskin?
Hari gini modal cinta nggak cukup, tahu?
Kalau begini terus hidup kamu.
Lebih baik kamu ceraikan istrimu itu.
Cari perempuan yang kaya raya.
Biar hidupmu senang.
Pokoknya setiap bulan kalian harus memberi bantuan pada ibu.
Kalian kan tahu, sejak bapak kalian meninggal,
Ibu udah gak punya apa-apa lagi.
Apa kalian mau ibu menderita?
Ibu jangan ngomong begitu, Bu.
Kami tetap sayang sama ibu.
Kami janji akan selalu membantu Ibu.
Kalau begitu janji kalian.
Ibu tidak mau dengar alasan apa pun juga.
Kalau ibu minta bantuan sama kalian.
Santi bingung deh sama ibu.
Ke mana sih semua uang yang kita kasih tiap bulan?
Malah pernah sebelum akhir bulan.
Ibu itu pernah minta uang sama saya.
Tapi tetap aja ibu ngeluhnya kekurangan uang lah, kekurangan uang lah.
Aku juga menikah sama Mas Duda karena desakan ibu.
Karena ibu merasa kalau aku menikah sama orang kaya,
Hidup aku pasti bahagia.
Ya.
Padahal ibu kan tahu kalau Mas Dude itu sudah mempunyai istri.
Nasib kita sama, Mai.
Kakak rela menikah dengan Mas Erik hanya karena dia seorang pengusaha dan kaya.
Ibu gelap mata waktu melihat hartanya Mas Erik.
Padahal kakak tidak pernah mencintai dia sedikit pun.
San, kalau kamu sering disakiti sama Erik,
Kenapa kamu masih bertahan sama dia?
Saya nggak mau mengecewakan ibu, Mas.
Yang penting semua keinginan ibu tercapai, kan?
Biarlah hancurnya hati saya cukup saya sendiri aja yang tahu.
Santi pamit dulu ya, Mas.
Ya Allah, apa yang terjadi dengan ibu kami?
Sehingga ibu tidak pernah mau peduli dengan penderitaan anak-anaknya.
Di mata ibu hanya uang dan uang.
Lindungilah adik-adik saya, ya Allah.
Kartuku.
Kenapa sih kartu gue jelek semua?
Namanya juga gambling.
Aduh, jangan berisik, kenapa sih?
Aku lagi konsentrasi nih. Nih.
Lihat nih, aku juga udah banyak kalah.
Makanya gue kesel.
Duit di tangan gue udah ludes semua.
Nih, kalau uangnya nggak mau ludes, ya jangan main judi dong.
Lu jangan pada nyindir gue terus ya.
Siapa yang nyindir? Biasa aja lagi.
Jangan sampai nih kartu gue banting.
Sudah, sudah, jangan bertengkar.
Ya udah deh, nih kalah nih gue.
Saya menang.
Sama tante aja ya.
Nggak usah, Ibu. Terima kasih.
Kamu kok ganteng-ganteng jadi waiters?
Mendingan jadi temen tante aja.
Bisa banyak duit.
Maaf, Bu, permisi, saya banyak pekerjaan.
Belagu banget sih.
Bu, ada telepon, Bu.
Santi, ini ibu, San.
Tumben, Bu, pagi-pagi ada apa?
Santi, ibu baru kena todong.
Apa? Ibu kena todong?
Ibu, kok nggak hati-hati sih, Bu?
Kalau sudah nahas, di mana pun kapan saja bisa terjadi.
Sekarang uang ibu benar-benar sudah ludes, Santi.
Ibu udah gak punya uang lagi.
Ibu perlu bantuan kamu, Nak. Ibu perlu uang.
Ibu, Santi kan kemarin baru kasih uang untuk Ibu 5 juta.
Masa sekarang ibu minta lagi sih?
Santi mau mendapatkan uang sebanyak itu dari mana, Bu?
Masa suamimu kaya nggak punya uang?
Pokoknya ibu nggak mau tahu.
Ibu perlu uang sekarang.
Ada apa lagi dengan ibu kamu? Pagi-pagi sudah telepon.
Ibu habis kena todong, Mas. Dan semua uangnya hilang.
Emangnya kemarin ibu kamu ke mana?
Ya katanya, ibu itu semalam sehabis pulang dari arisan ditodong di lampu merah.
Cerita jelasnya saya juga nggak tahu seperti apa.
Tapi yang jelas, sekarang ibu membutuhkan bantuan kita, Mas.
Ibu kamu itu ya, tidak pernah jauh-jauh dari masalah uang dan uang.
Apa kira rumah kita ini bank?
Mas itu kenapa sih?
Ibu baru kena musibah, Mas. Dia kena todong.
Untung ibu nggak dibunuh sama penjahat itu.
Jadi tolong, Mas jangan menyalahkan Ibu.
Itu karena kalian semua terlalu memanjakan ibu kalian.
Jadi dia bisa seenaknya memperalat anak-anaknya.
Jadikan sapi perahan.
Bisa juga dia berbohong.
Kalau dia berbohong, mudah-mudahan saja dia kena todong beneran.
Kamu jangan nakal di sekolah.
Kita pergi. Kita buat sekolah dia, Ma.
Barusan aja ibu telepon.
Katanya ibu semalam sepulang dari arisan ditodong di lampu merah.
Kak, kakak ini serius apa main-main?
Nggak tahu deh, kakak jadi ragu sama ibu.
Jangan-jangan ini cuma akal-akalan ibu aja lagi.
Tapi yang jelas, kita disuruh mengganti semua uang yang hilang itu.
Aduh, aku mau cari uang ke mana lagi, Kak?
Pokoknya ibu sekarang pengen kita datang ke rumahnya.
Sekarang kakak jemput kamu ya, Mai.
Saya lagi kurang enak badan, Kak.
Penyakit saya sering kambuh lagi.
Kamu kenapa? Udah periksa ke dokter tapinya?
Ya sakit biasa aja sih, tapi cuman.
Suka kambuh-kambuh gitu.
Ya udah deh, Kak.
Nanti kakak jemput aku ya.
Kenapa ini bisa terjadi, Bu?
Kenapa ibu bisa ditodong di lampu merah, Bu?
Ibu juga nggak tahu.
Tiba-tiba di perapatan lampu merah, mobil ibu digedor-gedor sama pencopet pakai golok.
Ibu kan jadi ketakutan.
Akhirnya semua isi dompet ibu, ibu kasihin sama pencopet itu.
Tapi ibu nggak ada yang terluka kan?
Alhamdulillah enggak sih.
Tapi kan uang ibu habis.
Semua ibu kasih pencopet itu.
Sekarang gimana dong, ibu udah gak punya uang lagi.
Ibu cuma bisa minta bantuan kalian.
Ibu itu harusnya bersyukur sama Allah.
Karena nyawa ibu masih tertolong.
Kalau masalah uang, Santi bisa bantu ibu seadanya.
Tapi semoga Ibu bisa maklumin ya, Bu.
Apa kamu nggak mau membantu ibu?
Maya tidak akan membiarkan ibu menderita.
Maya ada bawa uang, mudah-mudahan bisa untuk pegangan Ibu.
Terus bagaimana dengan Ricky?
Kenapa dia nggak mau ketemu ibu?